Emang tuh, Bah, keluarga si Sulam gak tahu diri.
Pinter bersandiwara, Mbak.
Sandiwara gimana, Mi?
Ya borok bohongnya itu udah ketahuan.
Langsung aja dia pada bersandiwara deh tuh.
Si Sulam pura-pura marah.
Kagak terima dia dibilang bohong.
Nah, si emak nih sok-sokan jadi orang yang sabar.
Terus si Rodia dia nangis.
Ngeluarin air mata buaya.
Hebat dong, kayak bintang film top.
Nantu dia yang bikin gue prihatin sama si Joni.
Nadia ini udah diangkat anak sama si Sulam.
Takutnya kena sialnya.
Akhirnya mesti bikin ibu-ibu datengin rumahnya si Sulam.
Walau kita suka dibohongin.
Ame si Rodia.
Tapi biar bagaimanapun kita tetap.
Mesti nengokin dia.
Tapi Bu Haja Rodia nggak kenapa-napa kok, Bu Haja.
Lu pada kagak lihat sih.
Begitu kecewanya waktu dia tahu.
Bahwa dia itu tidak hamil.
Emang kenapa Bu Haja?
Kita punya perhatian sama dia.
Setuju kita ke rumah Sulam.
Baru pulang lo.
Kok Abah sendiri?
Tahu tadi pergi sama ibu-ibu.
Ke masjid ya, Bah?
Ke rumah sulap.
Mau apa Umi ke rumahnya Bang Haji Sulam sama ibu-ibu?
Pasti ada apa-apa.

Umi gak mungkin mau ke rumah Bang Haji.

Gak punya rencana tertentu.
Umi gak ada capek-capeknya nyari masalah.
umi gak ada cape capenya nyari masalah
Rob, kamu tuh masih di rumah?
Iya, gue di rumah.
Ya udah pas banget, sekarang aku juga lagi mau ke sana.

Oh gitu. Ya udah deh. Gue tunggu di rumah ya.
Iya, Rob. Sampai ketemu ya.
Waalaikumsalam, Mbak Rere.
Kamu lagi mau ke mana kok kayaknya buru-buru?
Mau ke rumahnya Bang Haji Sulam, rumahnya Bang Robi juga sih.
Oh, kebetulan saya juga mau ke sana. Saya mau nganterin obat.
Obat? Obat apa?
Oh, ini obat sinshe untuk ngilangin darah beku di mukanya Robi.
Saya benar-benar tidak enak sama Robi.
Karena gara-gara saya, Robi jadi berantem tidak jelas sama orang dan akhirnya babak belur, Rum.
Nah, kebetulan padepokan silat saya itu selalu menggunakan ramuan sinshe ini.
Jadi saya coba deh untuk beliin buat Robi.
Jadi Bang Robi itu ternyata habis berantem gara-gara Mbak Rere.
Kenapa Bang Robi gak mau kasih tahu Rum?
Bang Robi malah nutupin.
Apa memang Bang Robi mulai naksir sama Mbak Rere?
Sampai Bang Robi mau berkelahi buat dia.
Alhamdulillah pakai ngerepotin segala, ada bawa bawaannya.
Ya sudah banyak juga sih yang nengokin.
Seneng juga sih ya Rok ya.
Gak kenapa-napa. Ya namanya orang nengokin.
Pasti mesti ada bawaannya dong ya.
Ya, asal jangan ada buntutnya aja.
Kagak dong. Kita kan tulus, ikhlas datang kemari nengokin Rodie.
Biar cepat sembuh sama ibu-ibu ini.
Ini semua adalah suatu cobaan yang tabah menjalaninya ya.
Iya, Bu. Makasih ya.
Nah, sebab itu kita datang kemari niatnya mau ngedoain.
Biar si Rodia ini bener bener hamil.
Beneran gitu loh.
Ya, kalau cuma emak aja yang ngedoain.
Kali belum cukup.
Nah, sekarang kita bawa nih ibu-ibu.
Biar ikut mendoain supaya Rodia cepat sembuh.
Dan cepet hamil lagi.
Maksud Bu Haja Maimunah apa nih?
Udah dalam, udah jangan diladenin.
Dia kan suka mancing emosi.
Bukan begitu, mak.
Ini omongan kudu dilurusin.
Kalau enggak, ntar.
Jadinya salah sangka lagi.
Udah dalam, lo gak usah buang-buang tenaga.
Ya, kalau lo udah kebongkar.
Kagak usah malu.
Kita semua udah tahu kok.
Dengar ya ibu-ibu.
Saya, istri saya, dan keluarga di sini gak ada niatan tuh.
Ini cuma kesalahpahaman.
Dari kasus Sandi Mall.
Perasaan salah melulu.
Ya nggak, Bu?
Cari alasan yang lain ngape?
Biar kita jadi percaya.
Ini alasannya benar Bu Haja Maimunah.
Nggak saya cari-cari.
Entu kan kata lo, Lam.
Kalau buat gue.
Tetep kagak percaya.
Ibu-ibu yang terhormat.
Sebaiknya pulang aja.
Karena Mpok itu butuh istirahat.
Kagak lah, Bu Haji.
Mana berani aye ngusir Bu Haji.
Bu Haja Maimunah.
Mulut kagak pegel tuh.
Fitnah keluarga saya terus.
Siapa yang fitnah lo?
Dia yang ngusir gue.
Kita pulang aja yuk.
Umi gak usah.
Gak baik silaturahmi tapi ngomongin orang.
Aduh, belum beres nih.
Ada yang pengen.
Ini obat sinseh dari Mbak Rere.
Itu obat buat Bang Robi.
Rum permisi dulu ya bang.
Obat ini ada di tangan Rum.
Emang tuh, Bah, keluarga si Sulam gak tahu diri.
Pinter bersandiwara, Mbak.
Ya borok bohongnya itu udah ketahuan.
Langsung aja dia pada.
Bersandiwara deh tuh.
Si Sulam pura-pura marah.
Kagak terima dia dibilang bohong.
Nah, si emak nih sok-sokan.
Jadi orang yang sabar.
Terus si Rodia dia nangis.
Ngeluarin air mata buaya.
Hebat dong, kayak bintang film top.
Dia berani ngusir.
Umi dari rumah si Sulam.
Udah Mi, kagak usah diambil hati.
Pan cuma sandiwara.
Yang penting berita Rodiah kagak hamil.
Ya bener lah, Bah. Itu kan kutukan.
Apa tuh Rumana?
Tumben langsung masuk kamar.
Kalau habis dari rumah si Sulam.
Mungkin udah insap kali ya, kagak membantah orang tua lagi.
Mudah-mudahan aja deh.
Dia sendiri sadar.
Terus dia ngebet dia minta dikawinin.
Sama si Rahmadi.